Sabtu pagi, Presiden Joko Widodo turut menghadiri program penguatan pendidikan Pancasila di Istana Bogor.
Acara yang digelar selama 2 hari ini digelar oleh Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila. Ya. Nih, udah tuh nih.
Di mana program diikuti mahasiswa dan dosen dari 10 perguruan tinggi yang ada di Indonesia.
Dalam kesempatan ini Presiden Jokowi juga berkesempatan untuk melakukan senam bersama dengan ratusan peserta program.
Cuma turut hadir juga dalam acara ini.
Kita ke Bogor, Jawa Barat. Ada koresponden CNN Indonesia Teddy Zuhari di sana.
Selamat siang Teddy. Teddy, kalau tadi Jokowi sempat melakukan senam bersama.
Lalu ada agenda apa lagi sehingga Presiden menghabiskan akhir pekannya di Bogor?
Mungkin saja ada sempat terbersit kata-kata tentang reshuffle begitu.
Ya, selamat siang Iqbal. Hari ini kalau mengenai reshuffle tidak ada.
Ada isu yang dibahas mengenai itu oleh Presiden dan juga tidak ditanyakan oleh wartawan yang mengikuti kegiatan Presiden di Istana Bogor, Jawa Barat.
Tapi mungkin yang sedikit sebelum mengawali informasi, ada hal yang baru yang kami dapatkan bahwa tadi saat melaksanakan program.
Peluncuran program penguatan pendidikan Pancasila di Istana Bogor bersama ratusan mahasiswa dari berbagai provinsi di tanah air ini. Ada.
Ada yang baru yang kami dapatkan.
Bahwa ada salam Pancasila yang dikenalkan oleh Presiden, bentuknya seperti ini Iqbal, ketika kita menyebut salam Pancasila harus seperti ini.
Seperti itu yang disosialisasikan oleh Presiden Joko Widodo tadi.
Dan Iqbal, untuk mengenai agenda Presiden sendiri hari ini melalui pemerintah, melalui UKP PIP, Unit Kerja Presiden Pembinaan Ideologi Pancasila.
Melakukan peluncuran program penguatan pendidikan Pancasila dengan menghadirkan seperti yang sudah saya sebut di awal tadi.
Sekitar 540 mahasiswa dari 34 provinsi di tanah air dan juga ada 110 dosen yang ikut di acara ini.
Tadi sebelum melakukan kick off atau peluncuran, Presiden memang melakukan olahraga bersama tepat pukul 8 pagi.
Kami juga wartawan sebagian ada yang ikut melakukan gerak olah tubuh sebelum acara peluncuran.
Dan tadi ini juga membuat heboh para peserta olahraga tersebut karena tidak menyangka akhirnya Presiden Joko Widodo.
Widodo juga ikut kemudian berbaur dengan mereka untuk melakukan olahraga bersama yang dilakukan sekitar 15 sampai 20 menit.
Setelah itu acara mulai berlangsung. Acara program peluncuran penguatan pendidikan Pancasila ini juga dihadiri oleh Ketua Dewan Pengarah Megawati Soekarno Putri.
Kemudian Ketua UKPPIP Yudi Latif dan juga beberapa anggota lainnya. Ada juga saya lihat Menko Polhukam Wiranto.
Kemudian juga ada Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo, dan juga ada beberapa tokoh agama dari lintas agama yang hadir ada di sini.
Dalam arahannya tadi kepada para peserta pengenalan penguatan pendidikan Pancasila ini, Presiden Joko Widodo yang saya garis bawahi mengatakan bahwa dari besarnya bangsa Indonesia.
Luasnya bangsa Indonesia.
Ada 17.000 pulau, kemudian juga ada 34 provinsi, ada 714 suku ada di tanah air, kemudian ada 1.100 lebih bahasa.
Ini Presiden menggambarkan dan menjelaskan, Iqbal, bahwa bangsa Indonesia punya takdir keberagaman.
Nah, takdir keberagaman ini harus dihargai, harus bisa dipahami melalui Pancasila ini. Sila-sila.
Ada lima poin dalam Pancasila yang.
Yang disebutkan tadi.
Kemudian juga Presiden mengatakan tantangan ke depan sebagai bangsa Indonesia, sebagai warga negara Indonesia, sebagai pemimpin kepala negara juga Presiden menjelaskan bukan semakin mudah, semakin sulit.
Kemudian Pancasila sebagai ideologi negara kita ini adalah bisa disebutkan atau diartikan sebagai lentera yang kemudian akan menjadi pengarah persatuan.
Dari keberagaman itu juga Presiden sempat menyinggung bahwa.
Kenapa kemudian mereka para pemuda ini, para mahasiswa yang datang dari 34 provinsi ini dilibatkan untuk mengenali lebih jauh, memahami lebih jauh makna Pancasila.
Yang kemudian mereka bisa terapkan di tempat mereka masing-masing ketika pulang nanti.
Iqbal, acara ini ternyata memang sudah dilakukan sejak kemarin selama 2 hari hingga hari ini yang akan ditutup nanti malam.
Mereka dikumpulkan di IPB International Convention Center Bogor, Jawa Barat dari tanggal 11 hingga hari ini.
Dan mereka melakukan semacam diskusi dan juga pemutaran film yang terkait dengan pengamalan Pancasila ini sendiri.
Dari diskusi itu juga seperti yang saya contohkan, ada salah satunya adalah pengawalan sila pertama Ketuhanan Yang Maha Esa yang menghadirkan 6 tokoh lintas agama.
Kemudian mereka memahami arti perbedaan yang sudah saya sebutkan di awal tadi, Iqbal.
Hari ini ada itu yang bisa saya sampaikan agenda dari Presiden.
Dan acara ini juga tidak berlangsung lama dari pukul 8 sampai sekitar pukul 10.30 acaranya selesai.
Dan setelah dari sini, Istana Kepresidenan Bogor, Presiden Joko Widodo bertolak akan segera menuju ke Jawa Timur.
Dan besok direncanakan akan hadir di Jember Festival.
Baik, Teddy Zuhari dari Bogor, Jawa Barat, terima kasih. Salam Pancasila.